Bahkan jemaah haji bisa tersesat dalam perjalanan menuju hotel penginapan masing-masing.

Atau kita sebut juga sistem retensi artifisial.
Perburuk dengan situasi pemanasan global.